Intan, sekali lagi aku minta maaf ya.
Aku kan udah maafin kamu. Sekarang kita kan udah temenan.
Intan, kamu tuh baik banget ya.
Padahal selama ini aku udah jahat banget sama kamu.
Intan. Ya mama bilang aja gak ada Intan di sini.
Kasian dia lagi nyari temannya.
Kok bisa sama kayak Tiara juga?
Tiara, kamu ngapain ke sini?
Aku mau ketemu kamu.
Ini beneran rumah kamu?
Ngapain kamu mau ketemu aku, Tiara?
Aku udah bikin kamu luka kayak gitu.
Maafin aku ya, Intan.
Jadi kamu yang dibikin anak saya terluka.
Kenapa anak ini aku merasa gak tega mau marahin? Kok aku jadi kasihan? Dan kenapa aku
Merasa sayang seperti aku sayang sama anak aku sendiri.
Mamanya Intan pasti marah sama aku. Tapi emang aku yang salah sih.
Sayang, udah. Udah gak usah nangis. Kamu udah minta maaf kan sama anak saya?
Tiara kamu udah maafin kan? Dan tante pikir juga gak sengaja.
Udah, masuk aja dulu ke rumah.
Kau pasti belum makan kan?
Tiara, ajakin teman kamu masuk.
Intan, kamu kok dipanggil Tiara sih?
Kan nama kamu Intan.
Itu nama panggilan aku di rumah.
Mama suka sekali sama nama Tiara.
Makanya kamu jangan heran kalau nanti mamaku suka sama kamu karena nama kita sama.
Yaudah, kita masuk ke dalam yuk.
Kak Naila, itu Tiara, anak sulung.
Kalau kakak tahu, pasti kakak akan sangat bahagia.
Aduh, gak ada makanan lagi.
Temennya Tiara dikasih makan apa?
Gak ada makanan ringan lagi buat Tiara.
Masa tamu baru datang?
Gak dikasih apa-apa.
Apa aku ke warung aja dulu ya?
Aku ke warung dulu deh beli makanan buat dia.
Sayang, Mama ke warung dulu ya sebentar.
Kalian berdua jangan ke mana-mana.
Tunggu sampai mama pulang.
Kayaknya mamaku benar-benar suka deh sama kamu.
Masih sakit ya kepalanya?
Udah enggak kok.
Tapi aku belum bisa sekolah.
Kalau aku maksain sekolah.
Mama bakal marah sama aku.
Istirahat aja dulu di rumah.
Selama ini aku udah nyakitin kamu.
Apa kamu masih mau temenan sama aku?
Jadi sekarang kita temenan.
Ya, kita temenan.
Masa udah pergi sekolah masih pagi?
Tiara, aduh Tiara ke mana sih?
Gak mungkin dia udah berangkat sekolah sekarang.
Tiara udah berangkat sekolah?
Aduh, saya nggak tahu Nyonya. Dari tadi saya masak di dapur.
Ya ampun, ke mana si Tiara?
Yaudah, Bibi masak lagi deh.
Apa dia pergi sama Maya?
Telepon Maya deh.
Mas, sinyal di sini jelek banget, Mas.
Nanti aku telepon lagi ya.
Aduh, Maya malah dimatiin teleponnya.
Ke mana sih Tiara?

Semuanya jadi berapa, Bu?
Jadi 15.
Aduh, aku lupa bawa uang lagi.
Tapi nanti saya suruh anak saya ke sini untuk kasih uangnya ke ibu.
Ya, nggak apa-apa, Mbak. Nanti aja uangnya.
Makasih banyak ya, Bu.
Kayak gitu.
Intan, aku berangkat sekolah dulu ya.
Ya, makasih ya kamu yang mau mampir ke sini.
Intan, sekali lagi aku minta maaf ya.
Sekarang kita kan udah temenan.
Intan, kamu tuh baik banget ya.
Padahal selama ini aku udah jahat banget sama kamu.
Udah Tiara, gak usah dipikirin.
Yang udah terjadi dilupain aja.
Sekarang aku senang banget jadi teman kamu.
Aduh, Tiara ke mana? Tiara.
Tiara cucuku ke mana? Ya ampun.
Hah, ada telepon.
Apa kamu ngantarin dia sekolah?
Iya tadi Maya habis antar Tiara ke sekolah.
Hah, Tiaranya mana sekarang?
Tadi baru turun di depan sekolah.
Ini aku baru mau balik nih.
Syukurlah sayang, syukurlah.
Tapi lain kali kamu tuh kalau ngantarin atau bawa Tiara.
WA kek apa kek.
Mama tuh gak panik nyariin.
Aku terpaksa harus berbohong sama Mama.
Karena dia bisa curiga kalau Tiara pagi-pagi banget pergi ke sekolah.